Bicara soal musik, tanah air dan dunia punya para penyanyi pria yang jago dalam urusan lagu cinta.
Seperti yang satu ini.
Bahkan yang ini.
Tapi untuk urusan lagu cinta bertema rindu dan patah hati, rasanya tak ada yang bisa mengalahkan penyanyi yang satu ini.
Eh, bukan, dia hanya mirip.
Yang benar adalah penyanyi yang ini.
Pria asal Surakarta bernama lengkap Didi Prasetyo.
Ini belakangan jadi perbincangan setelah videonya kala menggelar konser di Taman Balekambang, Surakarta pada awal Juni lalu menjadi viral.
Sang pelatun Cidro ini lantas makin jadi bahan obrolan setelah influencer Gofar Hilman mengajaknya menjadi bintang tamu acara Ngobam atau ngobrol bareng musisi yang kemudian diunggah di akun YouTube-nya.
Para penonton yang rata-rata generasi milenial.
Dan Z ini punya sebutan khusus bagi Didi Kempot.
Baru-baru ini nih, Bapak dapat julukan The Godfather of Broken Heart.
Dikasih julukan itu dari anak-anak muda.
Komentar Bapak apa nih?
Itu kan mungkin anak-anak muda itu saking zaman sekarang itu kreatif sekali.
Karena dia mendengarkan dari lirik lagu saya.
Saya yakin anak-anak yang muda-muda dulu waktu lagu-lagu tak keluarkan itu belum lahir juga tuh.
Akhirnya dipanggil saya semacam gitu, saya nggak masalah.
Didi Kempot bukan nama baru di belantika musik dalam negeri.
Mengawali karir musik sebagai pengamen di Solo, Didi lama dikenal sebagai penyanyi campur sari.
Namanya bahkan tenar di Suriname.
Negara yang didiami oleh banyak diaspora asal Indonesia.
Di Indonesia, para pendengar dari generasi muda menamai diri mereka sebagai
seorang penyanyi campur sari
Dan Sad Girls selaras dengan lagu-lagu Didi yang sad atau sedih.
Gunung Merapi Purba. Kenapa bikin lirik tuh sedih-sedih gitu loh?
Kayaknya kalau bikin lagu dengan lirik-lirik yang sedih, itu banyak yang ngalami ya.
Mungkin ya. Itu perasaan saya. Iya.
Yang saya bercerita tentang ya ada anak-anak bercinta di daerah-daerah itulah.
Seperti di Banyulangit itu tepatnya di Wonosari, Yogyakarta.
Jadi rata-rata nih liriknya Pak Didi nih ada lokasinya gitu ya Pak?
Biar apa tuh?
Paling tidak saya juga turut membantu pariwisata.
Lirik yang menggigit seperti inilah yang membuat koleksi lagu Didi Kempot mudah menempel di hati para pendengarnya.
Ratusan lagu telah ia ciptakan sejak awal karirnya di akhir tahun 80-an.
Kalau dulu mungkin orang kangen itu butuh waktu yang panjang biar bisa ketemu sama kekasihnya.
Kalau sekarang kan udah ada WhatsApp, udah ada video call. Ya. Ya.
Ada yang berubah nggak dari proses penciptaan lagu?
Ada kata-kata yang berubah nggak?
Kayaknya kalau lagu tetap natural seperti yang dulu.
Saya membuatnya seperti yang dulu.
Memang betul, syairnya melo-melo semua.
Ini mau teknologi udah semaju apa pun, yang namanya kangen tetap kangen ya, Pak.
Kangennya rindu tetap rindu.
Beberapa waktu lalu Didi hadir di Jakarta dalam acara hari lahir sebuah partai.
Meskipun demikian, anak-anak muda tetap berbondong-bondong demi bisa menonton sang idola.
Mereka punya alasan sendiri-sendiri hadir dalam acara ini.
Gue kaget banyak orang yang dengerin juga dan apal singalong semuanya.
Gue emang pure, gue pengen tahu kenapa orang pada animo di Kebet tuh naik lagi.
Cuman kayak tertarik aja pengen nonton langsung karena cukup familiar dengan lirik-liriknya yang sad.
Sebenarnya apa sih yang mau disampaikan Bapak gitu ke para pendengar gitu?
Ya, patah hati itu mungkin itu ya memang harus dijalanin karena sudah terjadi, ya kan, pacaran, putus.
Boleh patah hati tapi jangan patah semangat. Pokoknya intinya itu.
Patah hati boleh, patah semangat Jangan.
Bahaya kalau patah semangat.
Patah hati tak perlu ditangisi, justru harus dijogeti.
Adalah kalimat Didi Kempot yang paling sering dikutip belakangan ini.
Lewat karya-karyanya, Didi Kempot lantas seolah berbicara.
Kepada kita semua.
Jujur terhadap yang sedang dirasakan dalam diri sendiri bukan lantas membawa kita pada keterpurukan.
Kinanti Munggareni, Evan Askam, Jakarta.